Berharap penegak hukum betul-betul melakukan tugasnya dan kemudian ada ancaman hukuman ketika dia melakukan perbuatan seperti itu.
Maka saya tidak tahu apakah memungkinkan untuk ke depan apabila ada perubahan undang-undang tindak pidana korupsi.
Perbuatan ini juga mestinya bisa dijerat dengan korupsi.
Apa itu contohnya? Ketika dia melalaikan kewajiban, dia melakukan sesuatu dan kemudian ada dampaknya.
Maka itu sebetulnya adalah delik korupsi.